Sejumlah proyek pembangunan pulau di Teluk Jakarta.
Belum mengantongi surat izin mendirikan bangunan atau IMB.
Namun nyatanya proses pembangunan masih berlanjut.
Meski pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah mengeluarkan status segel total.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menetapkan status segel total terhadap pembangunan Pulau C.
Udah disegel kok IMB-nya kok.
Kita udah banyak.
Saya sama Agung Sedayu baik sama bosnya.
Namun penyegelan tersebut tidak terbukti.
Pembangunan di Pulau C masih berlangsung.
Jelas masih.
Karena saya orang sini, saya ngeliat jelas. Seperti
Sempat dibuang pasir, dia masih ambil pasir.
Masih buang pasir. Terus yang di dalamnya juga masih ada karyawan banyak.
Pengakuan warga ini pun saya buktikan dengan menyambangi pulau seluas 276 hektar itu.
Terlihat sejumlah pekerja proyek melakukan pengukuran kawasan.
Alat berat lalu lalang mengangkut beragam material bangunan.
Melalui Dinas Tata Kota, Pemprov DKI Jakarta mengklaim jika pembangunan Pulau C yang merupakan salah satu pulau dari proyek reklamasi Teluk Jakarta ini sudah dihentikan.
Bahkan pulau ini sudah disegel secara total.
Namun pada kenyataannya saat saya mendekati pulau ini justru masih
Terlihat aktivitas pembangunan.
Lalu lalang truk bertonase besar mengangkut pasir dan juga aktivitas alat berat masih terus berlangsung hingga saat ini.
Artinya sampai detik ini pembangunan di Pulau C ini masih terus dilakukan meskipun pihak pengembang sampai saat ini belum mengantongi izin mendirikan bangunan.
Sebagai induk investor, PT Agung Sedayu Group hanya mengantongi izin reklamasi.
Bukan izin mendirikan bangunan.
Jika sampai saat ini pembangunan di Pulau Reklamasi
Tersebut masih berjalan, tak salah jika lemahnya pengawasan dialamatkan kepada Pemprov DKI Jakarta.